Dan arahan Bapak Presiden, karena ini sudah siap, kita akan lakukan pada tahun 2021 ini, tidak ada penundaan.
Karena ini sudah sempat kita tunda pada tahun 2020. Seluruh kontingen akan divaksin.
Baik atlet, pelatih, ofisial, tenaga pendukung.
Bahkan juga Bapak Presiden mengarahkan masyarakat di sekitar.
Dukungan telekomunikasi pada saat penyelenggaraan PON tetap dapat dilakukan dengan baik.
Karena pemulihan kabel laut sudah selesai.